Libur Natal dan Tahun Baru telah tiba.
Bandara Internasional Soekarno-Hatta mulai dipadati penumpang.
Yang akan liburan maupun pulang ke kampung halaman.
Otoritas bandara menyatakan hingga H-2 Hari Raya Natal.
Jika dibandingkan dengan libur Natal dan Tahun Baru 2016 lalu.
Terminal 1 Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Mulai ramai sejak Sabtu pagi.
Mayoritas penumpang hendak berangkat ke sejumlah rute domestik favorit.
Seperti Bali, Yogyakarta, Surabaya, Solo, Padang, dan Medan.
Pada libur Natal dan Tahun Baru yang juga bersama dengan libur sekolah.
Bandara Suta setiap harinya dipadati sekitar 190 ribu penumpang.
Baik keberangkatan maupun kedatangan dengan 1.300 penerbangan per hari.
Manajemen Bandara Soekarno-Hatta telah berkoordinasi.
Dengan sejumlah maskapai penerbangan.
Untuk menyiapkan penerbangan tambahan setiap hari.
Guna mengakomodasi lonjakan penumpang.

Utama Terminal 1. Apakah berdasarkan pantauan Roni nih hari ini begitu padat juga penumpang yang akan berangkat meninggalkan ibu kota dan
Juga kawasan Tangerang, Banten. Silakan dengan laporan Anda, Roni. Ya, selamat sore Yuda. Kalau kita tahu bahwa masa musim Lebaran, maksud saya masa musim liburan memang sudah kita masuki saat ini yang mungkin Anda termasuk saya tidak terlalu berpengaruh karena kita harus memberikan informasi.

kami menyiapkan tiga puluh lima airport untuk semuanya ready
Indonesia Barat, di mana masih ada sekitar 25.000 penumpang yang tentunya masih akan bertambah hingga nanti malam. Kita akan menunggu seperti apa nantinya jumlah penumpang pada H-2 ini, karena kita tahu memang tentunya akan
Ada prediksi-prediksi peningkatan lebih lanjut kalau kita tahu bahwa minggu depan juga akan menghadapi tahun baru.
Nah, saat ini saya sudah bersama dengan General Manager Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Bapak Suryawan Wakan.
Selamat sore, Pak Wakan.
Selamat sore, Mas.
Pak Wakan, kalau kita tahu ada lonjakan yang sebegitu signifikan.
Tentunya Bandara Soekarno-Hatta termasuk Angkasa Pura II sudah mengantisipasi jauh-jauh hari.
Bahwa apalagi kalau kita tahu bahwa kemarin itu tepat bertepatan dengan hari weekend seperti itu Jumat dan hari jatuhnya Natal di hari Senin.
Seperti tentunya orang sudah jauh-jauh hari sudah mempersiapkan.
Apa sih antisipasi yang dilakukan oleh dari Bandara Soekarno-Hatta sendiri, Pak?
Ya baik, jadi terima kasih.
Dapat kami sampaikan bahwa dari data yang kami peroleh sampai dengan H-2 jam 15.
Mas, kami sudah dapat.
Jam 15 ini penumpang sudah mendekati di angka 100.000 penumpang.
Dan ini akan terus bergulir sampai dengan pukul nanti 23.59 atau 00.
Nah, prediksi kami ini mendekati hari -3 kemarin.
Kurang lebih mungkin di atas 200 ribu juga penumpang untuk hari ini.
Nah, memang peningkatan dibanding periode Nataru tahun lalu ada kenaikan.
Sebesar 6,6% untuk penumpang dan 4% untuk pesawat.
Nah, ini selaras, artinya bahwa load factor atau tingkat dari penumpang yang menggunakan pesawat ini terus bertumbuh dan terus bertambah.
Nah, ada pun antisipasi mengenai lonjakan arus penumpang.
Kami sudah menyiapkan beberapa fasilitas terbaru.
Di antaranya adalah.
Kalau kita tahu tahun ini, periode Nataru ini, kita sudah mengoperasikan kereta layang.
Atau yang disebut dengan Skytrain untuk memudahkan para penumpang pindah dari terminal 1, 2, dan 3 atau sebaliknya.
Nah, kemudian juga kami juga menyiapkan beberapa fasilitas self check-in.
Seperti gambar yang kita seperti yang di belakang ini kita saksikan Pak ya.
Memang ini pemandangan baru kalau saya perhatikan.
Kalau kita lihat di dalam biasanya selama ini maskapai sendiri yang mempersiapkan.
Tapi ini ada tulisan Bandara Soekarno-Hatta.
Ini sebenarnya seperti apa efisiensi yang bisa digunakan oleh penumpang untuk bisa menggunakan ini, Pak?
Ya, jadi kalau kita lihat fungsinya memang dia adalah layanan check-in mandiri.
Nah, ini adalah tujuannya untuk memisahkan.
Agar penumpang yang tanpa bagasi tidak perlu masuk ke dalam mengantri.
Ya, mereka cukup datang ke self check-in.
Lalu kemudian mereka tinggal memasukkan kode booking.
Lalu mereka bisa langsung menuju jalur tersendiri.
Jadi jalurnya khusus, tidak antri lagi seperti di dalam.
Nah, kita harapkan para penumpang yang tidak perlu menggunakan bagasi.
Silahkan memanfaatkan fasilitas fasilitas self check-in kami.
Nah, self check-in kami juga berada tidak hanya di Terminal 1 saja, Mas.
Di Terminal 3 juga ada, di Terminal 2 ada.
Silahkan jadi bagi para penumpang manfaatkan fasilitas-fasilitas terbaru dari kami.
Baik Pak Wakan, kalau kita tahu bahwa lonjakan penumpang tentunya sudah diantisipasi jauh-jauh hari.
Dan tentunya masyarakat yang datang ataupun penumpang yang datang ke Bandara Soekarno-Hatta bisa tetap nyaman.
Meskipun kalau kita lihat banyak sekali orang-orang yang cukup berjubel seperti itu.
Terima kasih Pak Wakan atas waktunya.
Ya, Yuda, itulah tadi pembincangan saya dengan General Manager Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Kembali ke Anda.
Ya Roni, Roni harus bersabar untuk berlibur di lain waktu ya.
Karena masih bertugas pada hari ini.
Dan kita bergeser ke Sidoarjo, Jawa Timur.
Sudah ada Rangga Umara di sana.
Lalu bagaimana suasana dan peningkatan jumlah pesawat ataupun penumpang yang ada di Bandara Juanda hingga hari ini, Rangga?
Yuda, sampai suasana ataupun kepadatan di Bandar Udara Juanda Sidoarjo di Jawa Timur ini memang sejak pagi terus meningkat secara signifikan.
Saya memantau sejak pagi.
Hingga saat ini keramaian memang terlihat padat.
Masuk juga pada ini menurut data dari posko informasi.
Sudah ada 25.000 orang.
Penumpang dari pagi atau dari pukul 00 tadi sudah mempergapai.
Nah, tetap nanti atau berakhirnya hari ini jumlah akan mencapai atau tembus angka 60.000 atau 65.000 orang dengan pergerakan pesawat mencapai mungkin hampir 400.
Ini meningkat jika dibandingkan pada kemarin yang kisarannya penumpang secara total mencapai 60.
Dengan pergerakan pesawat mencapai 350 pergerakan.
Nah, jika memang kondisinya masih tetap sama, maka kita bisa pastikan bahwa puncak musim libur di Bandar Udara Juanda ini sudah atau terjadi pada.
Dengan kisaran total perharinya mencapai 60 hingga 65 ribu orang.
Dengan jumlah pergerakan pesawat rata-rata perharinya mencapai 400 hingga 450 pergerakan.
Ini menurut data yang saya dapatkan, jumlah ini juga meningkat dibandingkan pada tahun lalu.
Baik jumlah penumpang yang datang dan pergi maupun pergerakan pesawat yang ada jika dibandingkan pada tahun lalu.
Baik, Rangga Umara, terima kasih untuk informasi Anda langsung dari Sidoarjo, Jawa Timur.
Sebelumnya ada rekan saya Roni Satria di Tangerang, Banten.
Selamat bertugas kembali rekan-rekan. Sementara itu memasuki libur Natal dan Tahun Baru, penumpang
sebelumnya ada rekan rekan yang datang dan pergi maupun pergerakan pesawat rata rata perharinya mencapai enam puluh hingga enam puluh lima orang

Mengantisipasi kemacetan selama perayaan Natal dan Tahun Baru.
Pelabuhan Penyeberangan Angkutan Sungai, Danau, dan Penyeberangan ASDP Ketapang, Banyuwangi, Jawa Timur.
Sabtu siang melarang kendaraan ekspedisi atau kendaraan barang yang hendak menyeberang dari Jawa ke Bali maupun arah sebaliknya.
Peraturan yang memprioritaskan kendaraan pribadi dan bus umum ini diberlakukan mulai hari ini.
Tanggal 23 Desember 2017 hingga 24 Desember mendatang.
Atau selama 2 hari.
Langkah ini diambil untuk mengantisipasi terjadinya kemacetan serta penumpukan kendaraan di area pelabuhan.
Yang dapat mengganggu arus lalu lintas selama Natal dan Tahun Baru.
Selain itu, untuk mempercepat bongkar muat,
Pihak pelabuhan juga memperlakukan trip sistem penuh angkut.
Atau setiap kapal yang penumpangnya sudah penuh langsung diberangkatkan.
Untuk larangan kendaraan truk itu cuma tanggal 23 sampai 24.
Ya, karena ada.
SK-nya Pak Dirjen ya.
Tapi itu kan satu hari.
Tapi prinsip bagi kami, kita akan utamakan adalah kendaraan kecil.
Kendaraan pribadi sama bis yang akan menyeberang untuk merayakan Natal Tahun Baru di Bali.
Waktu bongkar muat.
waktu bongkar muat tetap tiga puluh menit
Jadi kalau kondisi sekarang, kalau penuh kita berangkatkan.
Untuk kantong parpol.
Ini sudah ada peningkatan ini ya Pak ya?
Untuk hari semalam masih ada peningkatan.
Cuma kecil sekali baru.
Kalau roda 4 itu baru.
1% dari tahun.
Kalau prediksi kita mungkin 5%.
Sementara itu hingga Sabtu siang, peningkatan penumpang masih sekitar 1%
Dan diprediksi akan terus meningkat hingga puncak Natal pada hari Minggu esok.
Selama libur Natal dan Tahun Baru ini,
Pihak pelabuhan tetap mengoperasikan sebanyak 32 armada kapal feri.
Untuk melayani penyeberangan jalur Jawa Bali.
Kepadatan arus lalu lintas.
Terjadi di exit tol Brebes Timur hingga Kota Tegal, Jawa Tengah Sabtu siang.
Kendaraan yang datang dari arah Jakarta menuju kota-kota di Jawa Tengah terpantau padat.
Agar tidak terjadi kemacetan, polisi melakukan sistem buka tutup jalur.
Kepadatan kendaraan pemudik terjadi di eksit tol Brebes Timur hingga jalur Pantura Kota Tegal, Jawa Tengah.
Kepadatan arus terjadi tepatnya di perbatasan Tegal Brebes hingga Terminal Kota Tegal.
Antrean kendaraan dari arah Jakarta menuju kota-kota di Jawa Tengah terpantau.
Kepadatan arus kendaraan ini mengular dari persimpangan pintu tol keluar Brebes Timur hingga kota Tegal sepanjang 5 km.
Untuk mengantisipasi terjadinya kemacetan yang parah.
Kepolisian dari Satuan Lalu Lintas Polres Tegal Kota melakukan rekayasa lalu lintas dengan buka tutup jalan.
Tak hanya itu, petugas juga mengalihkan arus ke jalur lingkar utara Kota Tegal sebagai jalur alternatif.
Kepadatan arus kendaraan yang melintas di jalur Pantura Kota Tegal masih didominasi oleh kendaraan pribadi.
Bus, dan truk.
Kepadatan arus lalu lintas libur Natal dan Tahun Baru diperkirakan akan terjadi hingga Sabtu malam.
Saktio Dimas, Tegal.
Memasuki puncak arus mudik libur Natal dan Tahun Baru,
Jumlah kendaraan di jalan tol Jakarta Cikampek mengalami kenaikan.
Pengendara rela bermacet-macetan untuk bisa berlibur bersama keluarga.
Peningkatan jumlah kendaraan yang melalui tol Jakarta Cikampek sudah terlihat sejak Jumat malam.
Terhitung sebanyak 31 ribu kendaraan melalui tol Jakarta menuju Cikampek antara pukul 9 malam hingga pukul 6 pagi.
Total kendaraan yang melalui tol Jakarta Cikampek sepanjang hari Jumat mencapai hampir 81 ribu kendaraan.
Seperti inilah kepadatan kendaraan di Jalan Tol Jakarta Cikampek di kilometer 29 di gerbang tol Cikarang Utama.
Dan memang kepadatan sendiri memang sudah berlangsung sejak kilometer 17, sejak pukul 5 subuh tadi.
Tadi saya sempat berkendara dari kilometer 17 ke tempat saya berdiri ini.
menempuh waktu tujuh belas
Sekitar 1 jam lamanya.
Dan memang banyak warga yang ingin memanfaatkan libur panjang Hari Raya Natal untuk berpergian ke daerah Bandung atau Karawang misalnya.
Namun bagi Anda yang ingin melakukan perjalanan, harapnya Anda bersabar.
Karena jika dilihat dari maps, kemacetan masih terus mengurai hingga kilometer 45.
Dan estimasi sendiri diperkirakan dari titik awal kemacetan mencapai 4 jam lamanya.
Meski begitu, banyak warga yang tetap memilih berpergian meski mengetahui situasi jalan yang macet.
Libur panjang Natal menjadi momen langka untuk menghabiskan waktu dengan keluarga.
Saya dari arah Jakarta ya, dari arah Cijantung sampai sini itu tadi berangkat jam 7, sekarang jam 10, 3 jam baru sampai Cikarang.
Biasanya 3 jam tuh udah sampai Pasteur, sampai sana. Gitu.
Momen ini kita pakai untuk liburan keluarga.
Sebab kalau kita sehari-hari di Jakarta ini sudah, artinya untuk keluarga tuh udah hampir dikatakan minim lah waktunya.
Saya dari Kota Bekasi.
Masuk tol barat ya.
Rencana mau ke Bandung, ke Buah Batu.
Ini dari Bekasi saya jam 8, sekarang sudah jam 10 lewat.
Berarti 2 jam, hampir 2 jam setengah lah.
Ini karena urusan penting, urusan konsolidasi ya.
Plus sebenarnya juga liburan karena memang mertua di Bandung.
Jasa Marga memperkirakan puncak arus mudik Natal terjadi pada hari Sabtu.
Untuk mengurai kemacetan, petugas Jasa Marga sudah memperlakukan kontraflow dari kilometer 29 hingga kilometer 47.
Reza Ramadan, Cikarang.
Jelang Natal dan Tahun Baru, petugas gabungan Kota Tasikmalaya, Jawa Barat menggelar uji kelayakan kendaraan.
Selain menemukan bus dengan ban vulkanisir, petugas juga menemukan sebuah bus yang hendak berangkat namun mengalami kendala rem sehingga tak layak jalan.
Puluhan penumpang terpaksa turun untuk diberangkatkan menggunakan bus lain.
jalan yang tidak layak jalan
jalan yang tidak layak jalan
jalan yang tidak layak jalan

Petugas gabungan dari kepolisian serta Dinas Perhubungan Kota Tasikmalaya, Jawa Barat menggelar uji kelayakan bus.
jalan yang tidak layak jalan
jalan yang tidak layak jalan
Dua buah pool bus Prima Jasa di Jalan Mitra Batik serta Pool Budiman di Jalan Insinyur Haji Juanda didatangi petugas gabungan.

Selain menemukan bus Prima Jasa dengan ban vulkanisir, satu bus Budiman yang hendak berangkat dinyatakan tak

dikatakan petugas terpaksa beroperasi

Sistem rem hingga rawan kecelakaan.
Jika dipaksakan beroperasi.
Petugas terpaksa mengandangkan bus agar.
Dilakukan perbaikan. Puluhan penumpang.
Yang hendak berangkat menuju luar kota.
Terpaksa diturunkan untuk pindah menggunakan bus lain.
Baik, kita sudah laksanakan.
Pemeriksaan kedua pool ya.
Pool Prima Jasa dan Pool Budiman.
Untuk di Pool Prima Jasa.
Tidak ada temuan yang signifikan.
Semuanya berjalan baik dan lancar.
Kemudian di Pool Budiman ini.
Kita temukan ada satu kendaraan.
Yang sudah mau berangkat, setelah kita cek.
Sistem pengereman itu ada kebocoran.
Oleh karena itu,
Untuk memindahkan para penumpang.
Dipindahkan ke kendaraan yang baru.
Dalam rangka ramcek.
Pada sistem rem itu ada.
Trouble. Nah, ini.
Kendaraan tersebut adalah menggunakan.
Sistem rem tekanan angin murni, ini secara teknis.
Jadi di situ ada servo.
Nah, kita pada saat pemeriksaan rekan-rekan kami.
Terjun ke lapangan, pemeriksaan ulang.
Karena ini dalam rangka ramcek.
Natal dan Tahun Baru.
Tentu tadi salah satu kami.
Gagalkan, tidak luluskan.
Supaya kendaraan tersebut.
melalui penerjalanan diperbaiki
dicampurkan naik organratif
dan jaringan yang dengan
tidak bisa dihapus
jahit sampai capon